Kenaikan harga BBM pada Sabtu siang membuat sejumlah SPBU di Kota Bandung
Ramai diserbu oleh pengendara.
Antrian kendaraan mengular hingga mengganggu arus lalu lintas.
Seperti inilah kondisi stasiun pengisian bahan bakar umum.
Jalan RE Martadinata, Kota Bandung pada hari Sabtu siang.
Kendaraan roda 2 dan 4 memadati area SPBU.
Nampak antrian didominasi oleh kendaraan roda 2.
Kebanyakan pengendara sudah mengetahui kenaikan harga BBM per pukul 2.30 siang.
Namun sebagian lainnya mengaku belum mendapatkan informasi terkait hal tersebut.
Sejumlah pengendara mengeluhkan kenaikan harga BBM yang dianggap mendadak ini.

Tapi masih tetap antriannya masih panjang gitu. Tapi kan tadi Mas ngantri pas sebelum harganya naik. Ya.
Udah tahu sebelum naik juga antriannya udah panjang, harusnya.
Ya harusnya ya, naiknya nanti jam 12 gitu, jam 00 gitu.